Seorang suami di Kecamatan Banyuasin 1, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan,
Harus berurusan dengan pihak kepolisian.
Lantaran tega menganiaya istrinya sendiri.
Hanya karena kesal dimintai uang belanja.
Pelaku kemudian ditangkap dan dijebloskan ke penjara.
Setelah istrinya melapor ke polisi.
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan ikat pinggang.
Yang digunakan pelaku untuk memukul korban.
Penganiayaan yang dilakukan pria dengan 4 orang anak ini.
Bukan pertama kali terjadi.
Pelaku kerap menganiaya istri dan anaknya tanpa sebab.
Puncaknya pada hari Minggu pagi kemarin.
Saat istrinya meminta uang belanja untuk kebutuhan sehari-hari.
Pelaku yang sedang tidak memiliki uang kalap.
Dan memukul wajah dan tubuh istrinya.
Merasa ketidaksesuaian sehingga melakukan pemukulan.
Sehingga korban menderita pemukulan.
Sang istri yang tidak terima dengan perbuatan tersangka.
Lalu melaporkan ke Polsek Mariana.
Pelaku dikenakan undang-undang KDRT.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.